Pusat atraksi dan taman bermain dalam ruang Trans Studio Theme Park Cibubur.
Masih menjadi magnet warga Jabodetabek yang ingin mengisi masa liburannya.
Sejumlah wahana pemacu adrenalin jadi favorit pengunjung.
Pemirsa, ini adalah kedatangan saya yang kedua pekan ini setelah Rabu lalu.
Tidak semua wahana sempat saya coba karena terbatasnya waktu.
Tapi hari ini saya akan mencoba salah satu wahana pemicu adrenalin.
Gravitron, di wahana ini jantung saya berdebar kencang.
Karena selama hampir 2 menit, pengunjung diputar sangat kencang dan kaki seperti tidak menginjak tanah.
Nah, tadi saya sudah mencoba wahana Gravitron.
Sekarang saya ada di wahana.
Ini wahananya gelap-gelapan.
Saya harus membasmi, berperang melawan.
Di wahana ini, pengunjung ditantang menyiapkan nyali untuk perang membasmi zombie dengan senjata canggih.
Dalam lorong minim cahaya, harus siap kaget dengan kemunculan zombie dari berbagai sudut.
Pastikan senjata penuh amunisi dan selamat sampai misi selesai.
Sebenarnya zombie yang gerak-gerak itu nggak kaget.
Cuman kayak ada bagian patung yang diem aja yang itu yang bikin kaget.
Dasarnya takut ya, penakut.
Jadi pas nyoba ke sini ya pasti takut banget.
Emang ngagetin juga, terus gambarnya serem-serem kali ya.
Seru, karena ini pengalaman pertama masuk rumah hantu.
Keseruan masih berlanjut menjajal adu balap mobil go-kart listrik di wahana Formula K.